Bersama pihak Jasa Raharja, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi.
Menjenguk para korban selamat kecelakaan bus di Tol Surabaya Mojokerto.
Di sejumlah rumah sakit di Mojokerto, Jawa Timur.
PT Jasa Raharja menyatakan akan menjamin memberikan santunan pada korban selamat maupun meninggal dunia.
Dengan rincian 20 juta untuk korban selamat dan 50 juta rupiah untuk korban meninggal dunia.
Santunan itu rencananya akan diserahkan pada Selasa pagi di rumah duka Benowo.
Namun, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi menyatakan santunan untuk korban luka terlalu kecil.
Dan tidak cukup untuk membayar biaya pengobatan.
Atas kondisi tersebut, Eri berjanji akan menanggung seluruh biaya pengobatan.
Dan memindahkan korban luka ke rumah sakit di Surabaya sesuai permintaan korban.
Sebelum proses pemindahan perawatan korban kecelakaan,
Eri Cahyadi akan mengirim dokter ke rumah sakit di Mojokerto untuk mengobservasi para pasien.
Jika memungkinkan, maka secepatnya para korban akan dipindahkan ke rumah sakit di Surabaya.
Untuk mempermudah penanganan. Lukman Rozak, Mojokerto.